Mendingan lu telepon dah si Aminnya.
Saya nggak enak, Pok.
Gue juga kagak enak.
Gak enak kenapa?
Gue jadi kagak enak.
Yang lihat kan gue.
Lu dari tadi manyun aja.
Jualan kue aja kagak becus.
Bang Ojak kan tukang ojek, Mak.
Yang jualan kue itu Tati.
Mau main jaket.
Bang jalan ya.
Jalan dulu, Mak.
Emang harusnya dari tadi berangkat kerja.
Yaudah aku ikut.
Aku tungguin ya.
Teh, saya udah bawa motornya Kang Tisna.
Gak jadi, Min.
Gak jadi ke kondangannya.
Ih, jadi. Tapi aku ikut sama temen-temen.
Aku siap-siap dulu.
Ya Pur, ada apaan?
Di jalan, kenapa?
Gue kan mau nganterin Ineke beli dispenser.
Kalau lo mau minjem duit gua kagak punya.
Gue bukan minjem duit, Jack.
Nah, antrinya lama.
Ya terus lo suruh gue nganterin dia.
Gue mau ngelamar kerja.
Udah, gue buru-buru.
Nggak jadi, Kang.
Enggak, Kang. Teh Aninya sama temen temennya.
Oh, sekalian atuh, Kang.
Kang Amin anterin.
Motornya ke tukang tambal ban di ujung kampung.
Katanya Pur mau pinjem.
Mau nganterin Neng Ineke beli dispenser.
Neng Ineke mau beli dispenser.
Ya udah, daripada nunggu Kang Pur.
Mendingan saya aja yang nganterin Neng Ineke.
Halo Pur. Tis, gimana nih? Gimana?
Apanya, Pur? Si Amin udah balikin motor lu belum?
Udah kempes lagi. Terus gimana? Ya itu terserah Mas, mau diganti ban atau mau
Kayak gini bannya, saya udah kehilangan.
Tapi ban bekas ya.
Ban baru dong.
Tapi jangan 105.
sembilan puluh deh ya
Mas masang sendiri.
Alatnya juga sendiri.
Ribu itu udah lebih murah, Mas.
Di bengkel sebelah aja itu lebih mahal.
Cuma beda ceban.
Pasang ban baru aja.
Kalau gitu, Mas tunggu dulu sebentar ya.
Saya mau ambil bannya.
Cuma di bengkel sebelah kok. Bentar ya, Mas ya.
Kang Amin mau.
Udah, biar saya aja yang bawa.
Mendingan lu telepon dah si Aminnya.
Saya nggak enak, Pok.
Gue juga kagak enak.
Gak enak kenapa?
Lihat muka lu manyun.
Gue jadi kagak enak.
Heh, Tis, yang lihat kan gue.
Lu dari tadi manyun aja.
Motornya udah selesai belum?
Udah Kang, sebentar lagi saya anterin ke sana.
Alhamdulillah kalau begitu mah.
Saya tunggu di warung Pomumun ya.
Maaf ya Kang Tisna ya.
Tapi kalau bisa mah anterin sekarang atuh.
Iya, Kang, sebentar.

Abis saya dikasih minum air putih sama Neng Ineke.
Silahkan diminum, Kang.
Makasih ya udah nganterin Ineke.
Saya pamit dulu ya.
Mau nganter paket ya?
Bukan, mau nganterin motornya Kang Tisna.
insisir ya kang ineke
nah aku haro ul spectacular